Selamat tidur ya.
Semalam rumahnya habis terbakar.
Dan ibunya Nesa meninggal.
Sedangkan anak dan cucunya pergi ke Jakarta.
Enggak, aku aja yang beresin.
Biar Mbak aja yang beresin.
Enggak, aku gak mau Oma marah.
Gak apa-apa, Non. Mbak aja yang beresin.
Mendingan Non sekarang ke kamar aja ya.
Biar Bibi semuanya yang beresin.
Aku takut kalau misalnya Oma marah.
Oh, Mbak, tolong bawa ke belakang aja ya.
Udah, udah, udah.
Udah jangan sedih ya.
Tadi omanya dimaafin aja.
Mungkin Oma lagi banyak pikiran.
Udah, jangan nangis lagi.
Om akan selalu lindungin kamu di sini.
Aku akan selalu menjaga harta peninggalanmu ini, Mas.
Aku akan rawat anakmu sampai dia besar nanti.
Mau ngapain?
cu nterbongkok yang mudah
kenapa gitu ang

lah escribep apa brut

Pa, Tante Gisel.
Sel.
anakfirana adik dalam negara
Kamu tuh kenapa sih jadi anak tuh terlalu baik banget?
Gak usah, Tante Meli bilang tidak usah, tidak usah.
Tapi Tante, Bunda aku ajarin kalau aku harus baik sama orang lain.
Iya, Tante Meli paham, tapi.
Tapi kamu inget gak sih kejadian kemarin?
Kamu sempat berniat baik bikinin jus buat nyonya.
Malah kamu kan yang disemprot sama nyonya.
Udah mendingan gak usah dicari aman aja.
Males ribut sama dia, nanti keburu tawuran. Udah.
Tapi Tante, mungkin waktu itu aku kurang hati-hati.
Sekarang aku akan lebih hati-hati.
Tapi Tante Meli pantau dari sini ya.
2 sendok aja.
Nggak usah manis-manis.
Oke, air panasnya Tante Meli bantu.
Soal kejadian yang tadi.
Dilupain aja ya, sayang.
Om yakin kok marahnya Oma itu gak lama.
Udah, gak apa-apa.
Sekarang kamu tidur ya.
Tapi aku belum ngantuk, Om.
Kenapa mau adopsi aku?
Sebenarnya bukan karena itu aja, Aura.
Nanti kamu akan tahu sendiri.
Kalau udah waktunya.
Sekarang aku manggil Om jadi papa.
Boleh banget malah.
Udah, Aura sekarang bobo ya.
sampai jumpa lagi om
Ya. Semalam.
sampai jumpa lagi om
Habis terbakar.
Dan ibunya.
Meninggal.
Pergi ke.
Kalau boleh tahu.
Maaf, Pak, saya nggak tahu.
Apa aku tanya aja sama Aura soal tantenya?
Papa boleh nanya sesuatu nggak?
Tentang keluarganya Aura.
Aku nggak mau cerita tentang keluargaku.
Karena aku selalu sedih kalau misalnya keinget itu.
Ya udah gak apa-apa.
Papa janji gak akan tanya lagi kok.
Mungkin waktu itu Aura sengaja dibuang sama tantenya.
Kemungkinan itu selalu ada.
Ya udah, sekarang tidur ya.
Selamat tidur, Aura.
Cium lagi ya.
Selamat tidur juga, Papa.
Aku rasa kamar besar ini bukan buat aku.
Jangan macem-macem kamu ya.
Kalau sampai aku teriak, bisa-bisa Mas Vero dengar dan ketemu sama Billy.
Ngapain kamu ke sini? Pergi kamu sekarang.
Aku mau ketemu sama suami kamu.
Suami aku nggak ada di rumah.
Ya, nggak ada.
Kalau gitu aku akan teriak supaya dia datang sini dan aku akan ceritakan tentang istrinya yang cantik ini gimana?
Pergi kamu sekarang, pergi.

Sampai jumpa.